Salah. Ternyata kamu sama aja dengan mereka. Kamu memojokkan aku, Mila. Ra, sumpah demi Allah, Ra, aku sama sekali nggak punya maksud.
Untuk memojokkan kamu. Aku tahu maksud kamu, Mila. Maksud kamu baik. Tapi kamu nggak mengerti apa yang ada di hati aku, Mila. Sekarang aku mau memperjelas semuanya.
Ya pasti Mariana itu masih marah sama kamu, Do.
Makanya dia nggak mau terima telepon dari kamu, Do.
Terus Edo mesti ngapain sekarang?
Mama kan udah bilang sama kamu.
Kamu pergi temuin Mariana.
Biar mama aja yang jaga si cantik ya.
Kasian kan, Do?
Dia disalahin terus sama Indi.
Ini semua gara-gara ulah kamu.
Telepon atau enggak ya?
Enggak.
Aku nggak boleh nelfon.
Yang salah kan mereka.
Jadi mereka dong yang harus telepon aku duluan.
Tapi kok dari kemarin mereka nggak ada hubungin aku sih?
Atau jangan-jangan Ana sama Edo sengaja mempermainkan aku.
Enggak, aku harus bertindak.
Aku nggak boleh diem aja.
Aku harus bertindak.
Maaf ya Andara, aku udah mengganggu waktu kamu.
Aku malah senang kamu telepon aku dan ngajakin aku ketemuan.
Karena sebenarnya juga ada hal yang mau aku ceritain sama kamu.
Ada yang mau kamu ceritakan?
Aku mau cerita sesuatu.
Soal ini tentang.
Apa ini tentang perjodohan kamu dan Kak Taufan?
Kok kamu tahu?

perjodohan itu sama
Apa kamu menyetujui tentang perjodohan ini?
Dan apakah paket yang kamu kirimkan waktu itu untuk Kak Taufan?
Itu adalah usaha awal kamu untuk mendekati Kak Taufan.
Paket? Kamila, paket itu.
Ra, kamu gak perlu sungkan sama aku.
Kalau memang kamu benar mencintai Kak Taufan,
Kamu bilang aja sama aku.
Kamila, aku mohon kamu jangan bicara seperti itu lagi.
Kamu pikir aku perempuan apa?
Perempuan yang mau menerima perjodohan orang lain begitu saja.
Mila, sampai kapan pun aku tidak akan pernah mau pacaran.
Apalagi menikah dengan orang yang tidak aku cintai.
Ra, tolong jangan.
aku sama sekali gak perlu maksud
Perlu kamu tahu.
Kamu perlu tahu, Mila.
Kita bertemu di sini dan aku bisa mendapatkan dukungan dari kamu untuk menolak perjodohan ini.
Ternyata aku salah.
Ternyata kamu sama aja dengan mereka.
Sumpah demi
kamu mau bocokkan aku
Aku sama sekali nggak punya maksud untuk memojokkan kamu.
Tapi kamu gak mengerti apa yang ada di hati aku, Mila.
Sekarang aku mau memperjelas semuanya, Mila.
Aku tidak pernah mencintai Taufan Rinaldi.
Ra, tunggu, Ra.
Aku yang salah.
Aku yang udah membuat Andara jadi marah.
Seharusnya aku nggak perlu ikut campur urusannya Andara.
Ya Allah, aku udah salah.
Syukurlah, Tovan, kalau kamu setuju dengan rencana.

Mengerti kok, kamu nggak usah terburu-buru.
Yang penting sekarang kamu sudah bisa membuka hati kamu untuk gadis yang lain.
Dan Mama rasa Andara itu adalah gadis yang baik.
Jadi kamu nggak usah khawatir, sayang.
Tapi mah, perjodohan ini cuma sekedar pendekatan aja kan, mah?
Maksudnya apa pun yang terjadi nanti.
Semua keputusan masih ada di tangan Taufan dan juga Andara kan, Ma?
Jadi kalau misalnya nantinya mereka nggak cocok,
Mama tetap nggak akan memaksakan kehendak Mama pada mereka kan, Ma?
Kamu ini kenapa sih, Fadil?
Kenapa kamu jadi khawatir seperti ini?
Ya udah, sekarang Mama mau nelfon Andara dulu ya. Ma.
Ya, Mama mau meminta Andara untuk datang ke sini untuk bertemu dengan.
Kebetulan dong, Ra. Kamu bisa nggak?
Ada apa ya? Kamu nih gimana?
Sira, Taufan itu kan masih dirawat di rumah sakit.
Apa kamu nggak mau menjenguk Taufan ke sini?
Maaf Tante, tapi Andara nggak bisa mampir ke rumah sakit sekarang.
Loh, kenapa, Ra?
Padahal tante ingin menyampaikan kabar yang gembira untuk Andara.
Oh, maksudnya Andara lagi sibuk?
Iya, Tante. Andara sedang sibuk.
Tante mau menyampaikan apa ya sama Andara?
Selama masih bisa lewat telepon,
Rara masih bisa mendengarkan kok, Tante.
Begini Andara, Tante ingin menyampaikan tentang perjodohan kamu dengan Tovan.
Baru saja Tante bicara sama Tovan.
Dan ternyata Taufan setuju dengan rencana perjodohan tante ini.
Apa? Tovan mau dijodohkan sama Andara?
Kaget kan dengernya?
Nah, sekarang tinggal kamu bagaimana, Rah?
Kamu setuju juga kan?
Mana mungkin Fadil menerima rencana perjodohan ini?
Halo, Ra. Andara, kamu masih di situ kan?
Iya, Tante, saya masih di sini.
Ya udah, gimana, Rah? Kamu setuju atau enggak?
Saya tidak bisa, Tante.
Maaf, maaf saya nggak bisa menerima usulan Tante.
Karena Andara bukan perempuan yang bisa dijodohkan dengan orang lain begitu saja, Tante.
Jadi sekali lagi Andara minta maaf.
Itu apa-apaan sih?
Andara itu betul-betul kelewatan, Fadil.
Berani-beraninya dia bilang sama Mama kalau dia tidak setuju dengan perjodohan.
Padahal Mama kan nggak pernah memaksa.

Ingin saja mendekatkan dia dengan Taufan.
Belum dicoba, dia sudah menolaknya.
Iya, Mama aja nggak nyangka dia bicara seperti itu.
Kalau gitu biar Fadil yang ngomong sama Andara, Ma.
Eva.